Pemerintah memberikan kewenangan kepada Pemda, Kanwil atau kantor Kementerian Agama.
Untuk menentukan pemberian izin pembelajaran tatap muka di sekolah.
Namun ada beberapa ketentuan yang harus dipatuhi ketika membuka kembali sekolah tatap muka pada Januari 2022.
Dan berikut adalah syarat dan ketentuan seperti yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia. Kita akan
Kita akan lihat yang pertama, kita lihat di sini ada sekolah boleh buka.
Kita lihat yang pertama, ini adalah aturan dasarnya.
Kita akan lihat ini adalah kuota setiap bersekolah, ini ada aturannya ya.
Penegakan protokol kesehatan yang harus diterapkan adalah menjaga jarak minimal 1,5 meter.
Kita lihat di sini 1,5 meter.
Kemudian juga wajib memakai masker.
Seperti masker kain tiga lapis dan masker bedah sekali pakai.
Kemudian wajib mencuci tangan dengan air mengalir dan sabun.
Sehingga sekolah wajib menyediakan sarana cuci tangan yang sesuai dan fasilitas toilet yang layak.
Nah, ini yang tadi saya bahas adalah jumlah maksimal.
Jumlah maksimal peserta didik masing-masing kelas juga dibatasi.
Untuk kelompok pendidikan anak usia dini atau PAUD, maksimal hanya 5 murid dari 15 peserta didik.

Menengah, maksimal hanya diperbolehkan 18 peserta didik dalam satu kelas.
Dan untuk sekolah luar biasa atau SLB dibatasi maksimal 5 peserta didik saja dalam satu kelas.
Kemudian sistem pembelajaran juga dilakukan bergiliran yang ditentukan masing-masing satuan pendidikan.
Kita lihat di sini ada gambar anak yang duduk menggunakan masker.
Ini salah satu.

Kemudian ini kegiatan belajar mengajar dilakukan bergantian.
Dan ini tidak boleh ada interaksi.
Secara fisik antara teman dengan teman.
Tidak hanya teman dengan teman, antara tenaga pengajar dengan peserta didik dan juga antara peserta didik tentunya tidak diperkenalkan melakukan kontak fisik.
Serta wajib menerapkan etika batuk dan bersin yang baik.
Seperti menutup bagian mulut dan hidung dengan siku ya.
Kemudian kita akan lihat yang berikutnya.
ini juga aturan yang diperkenalkan
Ini juga aturan yang harus dilakukan.
Beberapa catatan bagi mereka yang akan berada di lingkungan sekolah selain murid, tenaga pengajar, dan staf sekolah lainnya.
Bahwa semua yang berada di lingkungan sekolah harus dalam keadaan sehat.
Jika mengidap komorbid atau penyakit bawaan harus dalam kondisi terkontrol.
Serta tidak memiliki riwayat perjalanan dari daerah dengan resiko tinggi COVID-19.
Tidak memiliki gejala COVID termasuk orang yang serumah dengan warga sekolah.
Kemudian selain itu, tempat makan atau kantin dan kegiatan ekstrakurikuler serta kegiatan olahraga di lingkungan sekolah juga belum boleh dibuka.
Kita lihat di sini tidak ada jajan di kantin lagi seperti yang dilakukan oleh anak-anak.
Biasanya paling happy kalau mereka bertemu dengan teman-temannya.
Sayangnya di kantin tidak boleh ada interaksi.
Kantin tidak boleh buka ya.
Kemudian kita lihat di sini ekstrakurikuler seperti basket, kemudian bulu tangkis, ada juga ini main sepak bola.
Ini juga tidak diperkenankan ya.
Tidak diperbolehkannya kegiatan lain selain kegiatan belajar mengajar.
Seperti tadi ya, seperti orang tua juga tidak boleh menunggu siswa di sekolah.
Istirahat di luar kelas dan pertemuan orang tua murid.
Pembelajaran di luar lingkungan sekolah diperbolehkan dengan penerapan protokol kesehatan.